Original yang merupakan gabungan dari 6 bumbu.
Sate dengan 7 varian bumbu Nusantara ini disajikan sebuah warung sate di Jalan Garuda, Condong Catur, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pembeli bisa memilih tingkat kepedasannya loh, mulai dari level 1 hingga level 5.
Untuk membuat bumbu sate ini cukup mudah.
Seperti bumbu bacarita, bahan utamanya adalah bawang merah, bawang putih, cabai, daun jeruk, dan sedikit minyak goreng.
Seluruh bumbu rempah dihaluskan menggunakan blender.
Dan diberi sedikit minyak goreng.
Setelah itu balurkan bumbu di atas sate lalu dibakar hingga matang.
Jadi, sate dibakar setelah diolesi bumbu yang dipesan ya.
Menyukai kuliner Nusantara sekaligus ingin mengembangkan usaha sate milik keluarganya.
Membuat pemilik warung ini berinovasi dengan tujuh bumbu ini.
Kebetulan saya waktu itu suka traveling dan saya suka kuliner.
Saya survei hampir waktu itu sekitar 3 bulan.
Rica-rica itu sebenarnya basicnya.
Saya bantu olah lagi bersama tim.
Dan sama papa mama saya juga waktu itu.
Akhirnya lahirlah 7 varian sateman.
Dengan membayar Rp17.000.
Pengunjung sudah bisa menikmati seporsi sate.
Lengkap dengan sup dan segelas es teh.
Enak, manisnya tuh dapet, pedesnya dapet.
Terus kayak gurihnya tuh kebantu dari si
Kuah sup ini.
Terus untuk harga juga masih masuk di kantong pelajar, mahasiswa.
Sehari warung ini biasanya menghabiskan 30 kg daging untuk 300 porsi sate.
Yang ini juga kuliner bakaran nih.
Bukan sate, tapi iga bakar.
Masih di Yogyakarta, tepatnya di Jalan Wonosari kilometer 10 Bantul.
Ada warung yang menghadirkan beragam hidangan yang dibakar.
Yang paling laris adalah iga bakar sambal bledek.
Dan iga petel bakar atau bahasa kerennya steak tomahawk.
Untuk membuat iga petel bakar, daging ditusuk-tusuk terlebih dahulu.
Agar bumbu tabur meresap.
Iga lalu dibakar hingga matang sambil diolesi bumbu kecap.
Setelah matang, sajikan di atas hot plate.
Dan siram dengan kuah kecap pedas manis.
Jangan lupa taburkan irisan bawang merah dan cabai.
Kalau iga bakar sambal bledek, daging sapi dan iga dibakar terlebih dahulu dengan bumbu kecap.
Lalu masukkan di dalam kuah bumbu pedas selama 5 sampai 10 menit.
Setelah matang, iga bakar sambal bledek siap disajikan.
Rasanya tuh enak, dagingnya lembut, terus rempah-rempahnya tuh terasa.
Untuk yang nggak terlalu suka pedes, ini tuh pas banget sih buat kalian yang nggak terlalu suka pedes tapi suka pedes gitu. Harga.
5.000 itu.
Penyajiannya tuh pakai hot plate.
Terus ada kayak kapaknya itu namanya petel bakar gitu.
Iga bakar di sini dijual mulai Rp9.000 hingga Rp63.000 per porsi.
Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.